Kita bicara mengenai demokrasi kita. Apakah makin sempit setelah kompetisi ini melihat fakta-fakta politik seperti ini?
Apa yang paling penting diperhatikan oleh masyarakat sipil?
Apa yang paling penting diperhatikan oleh politisi-politisi yang nanti akan memegang kekuasaan siapa pun dia, Mas Anam?
Iya, pertanyaan yang paling mendasar memang begini.
Kalau misalkan kita ngomong oposisi dan tidak oposisi.
Atau yang kontestasi ya, 1 dan 2 misalnya.
Seberapa jauh memang komitmen demokrasinya.
Karena dua-duanya ini bukan ruang kosong.
Dua-duanya adalah ruang yang punya kewenangan.
Misalkan di DPR juga ada gitu.
Kalau bisa duduk bersama-sama misalkan DPR dan presiden.
Berkomitmen untuk tidak menggunakan pasal pasal yang bisa mengganggu substansi demokrasi.
Menurut saya itu komitmen yang bagus.
Selama ini bertahun-tahun sudah jadi pasal karet, sudah jadi abusing.
Kenapa belum diganti menurut anda?
Bahkan kalau kita tengok RKUHP misalkan.
Masih banyak pasal-pasal yang melanggengkan kekuasaan.
Itu kan juga berat bagi kami.
Kalau kita ngomong demokrasi ke depan.
Misalnya, kok nggak ada komitmen pengaturan ini?
Ini kan seolah olah.
Kita cuma main di ujung aja.
Oh, ini masih ada pasal bisa dipakai.
Kita merumuskan pasal juga di RKUHP.
Apa yang membuat itu terus terus langgeng gitu?
Atau masalah perdebatan yang lama kah?
Saya kira memang soal komitmen.
Saya kira memang soal komitmen.
Value demokrasinya yang memang.
Belum kita bicarain secara kuat gitu.
Orang masih mudah meletakkan bahwa.
Ketersinggungan seseorang menjadi kepentingan umum.
Menjadi kepentingan kekuasaan publik.
Itu kan berat.
Kalau kebetulan saya anggota DPR.
Kebetulan saya presiden.
Kebetulan saya wali kota, bupati.
Kalau dikritik orang ya jangan tersinggung gitu.
Itu harus dimulai dengan cara apa?
Ya merumuskan pasal-pasalnya jangan.
Jangan diletakkan pasal pasal yang menghina lah.
Yang ketersinggungan itu nggak boleh ada gitu.
Kalau fitnah saya setuju.
Kalau fitnah memang ya harus.
Karena fitnah itu bukan sesuatu yang.
Kalau mengkritik atau bahkan saya pribadi ya. Ya, dikreasi gitu, bukan
Kalau menghina.
Itu tidak layak dipidana.
Problemnya adalah hukum kita memberi ruang.
Bahwa penghinaan itu pidana.
Jadi itu yang menjadi pasal karet.
Jadi kalau saya sering banget dimaki.
Apalagi di era sosial media.
Siapa pun, saya tadi dibawakan Kiai Kiai NU aja banyak dimaki.
Tapi orang menghina ya biarkan saja.
Dan nggak ada komitmen loh.
Nggak ada komitmen menghapus itu.
Gimana demokrasi, kebebasan berpendapat.
Yang menjadi apa namanya bahan baku utama.
Dari demokrasi yang berkualitas ini.
Kita bisa nyaman semua melewati.
Arus arus baru yang mungkin kita belum pernah lewati sebelumnya.
Iya, kalau dalam konteks Komnas HAM misalkan.
Yang paling penting adalah normanya.
Karena kalau mengatur masyarakat.
Itu akan jauh lebih panjang.
Tapi kalau normanya disediakan norma norma yang baik.
Yang menghindari penggunaan kekuasaan secara kesenang-wenangan.
Kalau nggak ada pasal-pasal gitu.
Kita lebih mudah menjalani demokrasi ini.
Ini orang-orang yang ada di parlemen ini.
punya partai partai yang ada di partai
Terakhir Komnas HAM ada inventarisir pasal-pasal.
Yang dianggap Mas tadi bermasalah.
Di RKUHP kami ada. Ada ya. Yang
Yang di KUHP sekarang ada juga ya.
Itu sudah dikirim ke dpr.
Ini dua politisi yang punya perwakilan di parlemen.
Saya kira ini penting banget ya.
Yang menurut saya akan lebih membahayakan.
Kalau masih ada.
Dan membahayakan juga dalam.
Membahayakan jiwa orang.
Dan membahayakan demokrasi.
Membahayakan kebebasan orang dan demokrasi.
Saya kira memang ini PR besar ya.
Menurut saya ada beberapa revisi.
Misal dalam konteks undang-undang ITE.
Tapi itu kan masih pidana.
Tapi hukumannya diturunkan.
Biar nanti karena di bawah 5 tahun.
Dia nggak harus ditahan.
Bukan, itu yang penyempurnaan baik.
Tapi yang 28 tetap 5 tahun pasti.
Jadi kurang substansial menurut.
Kita kurang berani di era sosial media hari ini.
Dengan konstruksi hukum.
Bahkan misalnya begini.
Yang paling sederhana begini.
Kalau kita mau meletakkan ini komitmen ya.
Komitmen kebangsaan kita dan negara kita.
Untuk menjaga ruang demokrasi.
Kalau ada masyarakat sipil.
Misalkan menggugat ke MK dan.
Dianggap substansinya bagus.
Ya posisi pemerintahnya jangan menolak.
Oh, pernah nggak gitu juga, Pak?
Jadi ketika pemerintah pun mengamini.
Tapi tetap kembali ke pemegang palu.
Ya kan, karena sebagian besar akan dianggap Ya, proses persidangan jalan terus.
Itu juga salah satu jalan. Kalau
Kalau misalkan di level pemerintah juga mengamini.
Ya itu memang betul itu harus dihapus.
Itu cepat menghapusnya.
Kalau ada gugatan di MK.
Bukan cuma pemerintah.
Biasanya juga ikut.
Iya, kalau semuanya komitmen.
Kalau misalkan secara politik.
Nggak mau kesannya membuat satu politik.
Bermainlah di MK misalnya.
Tapi komitmennya sama.
Sebelum ke para politisi, oke, sebelum ke para politisi.
Ini yang salah konstruksi hukumnya.
Yang masih banyak kesalahan.
Kualitas para elit yang mempergunakannya.
Atau menjadi aktor utama politik demokrasi.
Banyak.
Satu tadi, Bang.
Bangunan hukumnya memang menurut saya tidak kondusif.
Belum kondusif terhadap demokrasi.
Walaupun ada banyak kemajuan sejak reformasi.
Ya tadi ceritakan kebebasan.
Banyak sekali juga orang yang melakukan ABC.
Tapi tidak dipidana.
Tetapi kan karena ruang hukumnya ada.
Sehingga siapa pun yang pengen menggunakan senjata itu.
Kemudian bangunan politiknya juga sama.
Kita sekarang harus akui bahwa.
Pertarungan politik itu kan membawa sebuah.
Dalam konteks pertarungan politik.
Identitas yang sangat keras.
Dan ini memang saya tidak tahu persis.
Ini bukan hanya tren Indonesia.
Seolah-olah dalam tanda kutip ini tren dunia.
Di Amerika sentimen kulit putih dan kulit hitam.
Terhadap imigran muslim.
Di India sentimen hidung garis keras terhadap Muslim.
Dan beberapa banyak juga yang mati.
Kita mungkin harus menyadari bahwa.
Ada tren dunia.
Yang memicu ke arah polarisasi sosial yang lebih kuat.
Dengan bahaya itu di tengah tahun politik.
Ada trojan kebencian. Nah,
Ada trojan kebencian.
Dan para elit menurut saya.
Ikut menyuburkan itu.
Ikut menyuburkan trojan kebencian ini.
Ikut menyuburkan dan mengintensifkan polarisasi itu.
Juga bangunan sosialnya.
Secara kultural kita ini kan memang.
Masyarakat yang dalam tanda kutip itu.
Sangat menjaga perasaan.
Nggak nyenengin dikit.
Atau tersinggung dikit.
Kan repot banget kalau orang sakit hati dipidana.
Nanti diputusin pacarnya.
Jadi ini kan yang disebut pasal karet itu.
Tapi di tahun politik ini.
Perlu jadi concern nggak oleh masyarakat bagaimana?
Kita harus menyaksikan ya.
Baik dari.
Kita harus melihat.
Siapa yang punya komitmen demokrasi yang lebih tinggi?
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.